Mengingat kita juga kan banyak masyarakat Jakarta, kota-kota besar pasti menggunakan ini apa? Jalan kaki.
Dan sebenarnya dibutuhkan juga jembatan penyeberangan orang yang akan melindungi ketika ingin melintasi jalan.
Supaya enggak ditabrak kendaraan, juga terbebas dari hujan dan panas.
Sebenarnya Amel ya. Dan jembatan seperti ini dinamakan jembatan penyeberangan untuk orang kekinian kan.
orang kekinian berarti enggak kekinian enggak boleh naik ya
Nggak boleh naik.
Ya, jadi ini terkait mengenai jembatan penyeberangan orang kekinian atau JPO Jelambar Barat.
Jalan Pangeran Tubagus Angke, Jakarta Barat kini telah dilengkapi dengan fasilitas lift.
Dan rencananya pada hari ini, Jumat 11 Januari, lift baru ini akan mulai dioperasikan.
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari Jembatan Penyeberangan Orang atau JPO Kekinian Jelambar Barat,
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi.
Selamat pagi, Laksmi.
Laksmi, bagaimana suasana di JPU?
Jelambar Barat saat ini.
Apakah lift baru sudah mulai dioperasikan?
Ya, selamat pagi Amel dan juga Rian.
Memang di belakang saya ini adalah JPO Jelambar Barat.
Dan memang rencananya dari pihak Dinas Bina Marga dan juga Pemprov DKI.
Dari beberapa yang lalu menyebutkan bahwa tanggal 11 Januari hari ini itu akan dioperasikan liftnya.
Salah satu fasilitas di JPO Jalmar Barat.
Namun bisa Anda lihat sendiri di belakang saya, Rian dan juga Amel,
Bahwa ada tulisan.
Dari pihak Dinas Bina Marga dan juga Jaya Raya.
Lift akan beroperasi mulai Selasa 15 Januari 2019.
Dan itu artinya memang sampai saat ini belum dibuka.
Dan dari pengamatan saya sendiri bisa dilihat bahwa lift yang diprioritaskan.
Untuk penyandang disabilitas, wanita hamil lanjut usia.
Dan juga ibu membawa anak ini.
Karena memang juga belum bisa digunakan.
Dan dari pengamatan saya sendiri,
Juga di sini kita bisa.
Lihat bahwa pintu dari kaca terluar sebelum memasuki lift ini.
Juga masih dipenuhi dengan plastik dan juga material lain.
Jadi memang belum bisa diakses dan juga masih belum terkunci.
Selain itu, Amel dan juga Rian, dapat saya informasikan bahwa
Untuk di JPO Jelambar ini yang berada di Jalan Tubagus Angke.
Kondisinya masih dalam proses pembenahan.
Hal ini saya bisa melihat sendiri dari belakang lift yang ada di sana.
Kalau di situ masih terlihat ada kerangka besi yang
Terpasang, artinya memang dari pihak pembangun sendiri.
Dari pihak Dinas Bina Marga dan juga Pemprov DKI masih melakukan proses pembenahan.
Ya, Amel, kita akan tunggu seperti apa.
Apakah lift ini akan beroperasi secara benar?
Artinya memang diprioritaskan untuk penyandang disabilitas.
Dan juga untuk wanita hamil serta para pejalan kaki yang akan melintasi JPO Jelambar ini.
Amel dan juga Rian.
Terkait mengenai jembatan penyeberangan orang kekinian ini.
Dari fasilitas yang kekinian.
Apakah juga masyarakat memberikan tanggapan positif terkait jembatan yang ada di Jelambar ini?
Ya, terkait dengan JPO Jelambar ini memang diprioritaskan bagi para pejalan kaki.
Yang hendak menyeberang di Jalan Raya Tubagus Angke ini.
Dan sebagian besar dari mereka memang merasa terbantu.
Artinya efektif dengan JPO Jelambar ini. Dan
Bisa saya informasikan juga bahwa JPO Jelambar ini memang tingginya sekitar 5 meter dan panjang sekitar 28 meter.
JPO ini saya sudah melihat sendiri bahwa saat ini sekitar dua orang sedang melintasi jalan JPO.
Yang bisa dibilang berbeda dan juga kekinian.
Mengapa bisa dibilang begitu, Rian dan juga Amel?
Karena jembatan ini selain memiliki lift, juga ada fasilitas jalan datar atau rem yang memudahkan penyandang disabilitas untuk melintasi.
Jadi memang untuk tidak hanya tangga saja yang bisa dipergunakan, tangga berundak.
Jadi pengguna jembatan ini yang akan melintasi JPO juga bisa menggunakan jalan ini.
Khususnya bagi para pengguna kursi roda.
Dan jika dilihat desainnya memang sangat unik, Rian dan juga Amel.
Ini lihat di bagian atas begitu berbeda dengan JPO-JPO pada umumnya.
Karena di atas ini terdapat
Membran putih yang berfungsi untuk menghindari pejalan kaki itu dari cuaca dan juga angin ataupun hujan.
Dan juga dari bentuk pagarnya sendiri berwarna biru dan juga pink atau merah muda, Rian dan juga Amel.
Dan di sini memang memodifikasi dari budaya tradisional Betawi dan juga modern, bisa dibilang seperti itu, Rian dan juga Amel.
Dan dari segi keamanan bisa saya informasikan juga.
Untuk keamanan di sini, memang rencana nanti dari lift ini juga akan diberikan petugas.
Demi alasan keamanan dan juga kenyamanan. Rian dan juga Amel.
Baik, Laksmi, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.